Inilah video yang direkam warga.
Sesaat setelah terjadi kecelakaan.
Antara mobil ambulans pengangkut jenazah dengan bus.
Diketahui tabrakan terjadi tepat di pintu keluar depan.
Terminal Purboyo, Jalan Basuki Rahmat, Kota Madiun pada Senin siang.
Peristiwa berawal saat mobil ambulans yang dikemudikan.
Misbahul Anwar melaju dari Surabaya.
Mengangkut satu kernet dan empat penumpang.
Serta satu jenazah.
Saat melewati pintu depan Terminal Purboyo Madiun,
Sebuah bus yang dikemudikan oleh Anas Subeki.
Keluar dari terminal bus Purboyo.
Karena mobil ambulans melaju kencang dan jarak sudah dekat.
Akhirnya kecelakaan pun tidak terhindarkan.
Akibat peristiwa ini, Samsul Suhadi.
Kernet ambulans dilarikan ke RSUD Dr. Sudono, Madiun.
Karena mengalami patah kaki.
Sementara penumpang lainnya mengalami luka ringan.
Untuk penyebab kecelakaan.
Diduga bis keluar dari terminal.
Mungkin apa itu tidak sempat melihat.
Bahwa dari arah utara ada ambulan beriringan yang membawa jenazah.
Pasca tabrakan, jenazah akhirnya dialihkan ke ambulans lain.
Untuk melanjutkan perjalanan ke Ponorogo.
SMA Banyumas Senin pagi terekam CCTV saat berada di tengah jalan hendak menyeberang ke jalan menuju ke sekolah. Bahkan video CCTV beredar luas di ponsel warga. Beruntung tak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini. Korban mengalami luka-luka di